Tawaran dari capres yang lain juga banyak, dari kompetitor banyak.
Kemarin juga waktu di sela-sela Rakernas, Pak Ketua TPN, Pak Arsa juga memanggil saya untuk ikut bergabung di dalam TPN.
Ya itu, intinya saya kan ikut keputusan dari Ibu Ketua Umum. Saya ditugaskan apa, ditugaskan di mana, saya ikut beliau. Jadi intinya tetap.
Saya tidak menjawab pertanyaan politik di jam kerja.
Intinya tugas kami untuk menjalankan hasil Rakernas kemarin.
Dari tawaran itu Mas Wali masuk ke TPN? Hmm?
Ya, kemarin Pak Arsyad meminta saya untuk bergabung dengan TPN.
Tapi sekali lagi kan saya harus berkonsultasi juga dengan ketua-ketua yang lain juga.
Maksudnya apa? Mbak Puan, lalu Bu Ketua
Tawarannya menjadi apa, Mas? Maksudnya di tim apa, terus bagian apa gitu nanti?
Oh, saya belum bisa bilang, intinya masuk ke TPN.
Sudah, oh sudah masuk, Mas? Belum? Hmm? Belum, Mas. Itu. Wis.
Tak jawab toh mau. Saya harus berkonsultasi dulu dengan pimpinan-pimpinan yang lain.
Mbak Puan, Ibu Ketua Umum itu loh. Ya.
Sekarang semuanya masih cair.
Ya. Berarti termasuk banyaknya baliho di beberapa wilayah di Indonesia ini juga dilaporkan Mas Wali ke PDIP? Ya, saya bilang itu relawan. Oh.